Kenapa nggak ikut turnamen tarung bebas seperti si Boy?
Ah, pasti kamu takut.
Lagian ya, Bah.
Boy ikutan tarung bebas itu juga terpaksa.
Karena itu si Chandra itu tuh yang jadi lawannya Boy.
Dia itu selalu gangguin klub motornya Boy.
Dan Boy akhirnya bikin kesepakatan, Bah.
Kalau dia menang di tarung bebas ini.
Si Chandra nggak boleh gangguin klub motor warrior lagi.
Halus pisan si Boy.
Sok mending gentle kayak gitu daripada tawur-tawuran serang-serangan.
Jadi si Boy teh anak ketua geng motor?
Tuh, Bu Devi lihat kan?
Kalau saya mah orangnya sabar, Bu.
Gak kayak Chandra.
Kalau Chandra tuh pasti udah diajak berantem orang.
Nggak ngeliat lagi dia bawa Bu Devi apa enggak.
Saya kan takut kalau Bu Devi kenapa-kenapa.
Iya, Pak Amir.
Pak, ayo Pak, cepetan, kita lagi buru-buru. Iya ya.
Kok jadi parkir di sini? Aduh.

udah cabut aja
Udah ada tuh yang nungguin sensei.
Dengan kalahnya Sensei.
Gue yakin warrior pasti pada bertingkah.
Itu yang bakal bikin gue nambah kesel.
Pasti bakal mentaati perjanjian yang udah dibikin sama si Boy.
Nggak boleh kita biarin.
Kita harus balas dendam sama Boy.
Dan anak-anak warrior lainnya.
Walaupun gak bisa dengan cara jantan.
Kita culik mereka.
Ayo.
tidak ada yang bisa dibosankan
Sama.
Lo.
gue peringatin ya
Jangan pernah lo macem-macem sama anak.
Nasib lo akan sama.
Dengan CJ kalian.
Saya mau nanya, Mas.
Masih ada ruangan UGD yang masih kosong.
Masih, Mas, buat siapa, Mas?
Eh, Uya, lu masih mau cari gara-gara ya?
Urusan kita belum selesai.
Karena gua bakal ngabisin lu semua.
Gue gak pernah takut dengan ancaman.
Tadi kan Boy sempat dihajar habis-habisan.
Pasti dia luka-luka.
Kasian banget sih kamu.
Aku ada di sana.
Pasti kamu gak akan separah ini, Boy.
Pasti kamu juga tambah semangat aku ada di sana.
Oh iya, pasti Reva ada di sana dong.
Dan dia so care gitu sama Boy.
Aku yakin banget deh.
Lebih baik gue kasih tau sama Tante Rempong kalau ada Reva di situ.
kau lagi mau pulang
tapi yang saya tahu sekarang
Tahu nggak kalau Boy itu sekarang lagi luka-luka gitu.
Karena Boy itu lagi ikut pertandingan.
Turnamen bela diri gitu.
Tapi kan dia sekarang pasti luka-luka gitu kan, Tante.
Tante tahu nggak sih, Tante?
Ya jelas tahu.
Tante kan mamanya si Boy.
Tante aja sekarang lagi nungguin si Boy nih.
Di ruang gawat darurat nih rumah sakit.
Mendingan kamu ke sini aja.
Biar kelihatannya tuh kamu tuh perhatian sama si Boy.
Gue yakin banget.
Pasti ada teman-temannya Boy di sana.
Dan pasti ada Reva juga.
Jadi nggak ke sini?
Kalau kamu jadi ke sini.
Tante akan jemput kamu di depan pintu masuk rumah sakit.
Aku lagi demam terus batuk.
Aku pengen banget ke sana, tapi.
Takut kondisiku nanti tambah parah, Tante.
Kamu juga sakit, tuh batuk-batuk.
Ya udah kamu istirahat aja.
Dan cepat sembuh ya.
Eh, tunggu dulu.
Jangan lupa, Adriana.
Biar cepet sadar ya.
Doa aku pasti akan selalu menyertai Boy.
Tante yang sabar ya.
Kasian juga sakit.
Wah, si Neng teh lila pisan.
Mau minum gak?
Ah, lagu lama kamu, kemot.
Pasti ada mau.
Emang gara-gara ngantuk aja mau nyari kopi, Bah.
Sok, duduk dekat Abah.
Kenapa nggak ikut turnamen?
Tarung bebas seperti si Boy.
Pasti kamu takut.
Siapa bilang saya takut, Bah?
Lagian ya, Bah.
Ikutan tarung bebas itu juga terpaksa.
Karena itu si Chandra itu tuh yang jadi lawannya Boy.
Dia itu selalu gangguin klub motornya Boy.
Dan Boy akhirnya bikin kesepakatan, Bah.
Kalau dia menang di tarung bebas ini.
Si Chandra nggak boleh gangguin klub motor warrior lagi.
Sok mending gentle kayak gitu daripada tawur-tawuran serang-serangan.
Jadi si Boy teh anak ketua geng motor?
Jadi si Boy ini ketua geng motor Warrior.
Saya ketua geng motor serigala.
Oh, jadi kamu juga ketua geng motor.
Baru ngaku sih.
Sekarang aja baru ngaku.
Ya kan mantan, Bah, udah gak lagi.
Artinya teh kamu biangnya anak geng motor.
Itu kan dulu, Bah.
Mantan, udah beneran udah gak lagi.
Abah juga tuh kan mantan anak geng motor.
Tatonya gede banget.
Sebenarnya gini, Bah.
Serigala sama warrior tuh udah bergabung, Bah.
Tujuan kita gabung itu cuma untuk hal hal positif.
Terus rencana juga mungkin ada bakti sosial bareng ya kayak gitu, Bah.
Untuk hal hal positif aja.
Iya, tapi tetap.
Musuh kamu udah geng motor ada di mana-mana.
Iya sih, Bah.
Kalau itu mah pasti ada.
Sekarang kamu punya bela diri apa emangnya?
Ya, saya ikut taekwondo sih.
Wah, halus tah kaki bisa kaluhur tah halus.
Tapi kamu harus tambahin ilmu bela diri praktis.
Ayo ikut Abah.
Ih, kalau kamu aja.
ih kalahkan maja dong
Mau ngapain, Bah?